Buntut anak pamer kemewahan di media sosial,
Harta kekayaan Bupati Pandeglang Irna Narulita kini mendapat sorotan.
Menurut laman lhkpnkpk.go.id per Februari 2022.
Irna memiliki kekayaan sebanyak 62,5 miliar rupiah.
Jumlah ini melonjak nyaris 15 miliar rupiah hanya dalam tempo 2 tahun.
Sebelumnya pada 2021, Irna tercatat memiliki kekayaan 48,6 miliar rupiah.
Kepemilikan harta berjumlah fantastis ini sempat memicu protes sebagian mahasiswa di Pandeglang.
Mereka menuding pertambahan harta bupati tidak wajar.
Karena kemiskinan masih terjadi di Pandeglang meski Bupati Irna sudah menjabat selama dua periode.
Menyikapi polemik kepemilikan hartanya.
Irna menjelaskan jumlah kekayaannya bertambah seiring kenaikan nilai jual objek pajak atau NJOP.
Irna mengaku sejak sebelum menjabat sudah memiliki harta berupa tanah yang tersebar di Pandeglang, Serang, Jakarta, dan Sleman.
Irna menegaskan siap diperiksa KPK.
Ya, yang bertambah itu hanya nilainya saja. Ya.
Contoh kalau misalkan tanah ibu beli 25 tahun lalu 20 ribu, ibu.
Belum adjust, belum melakukan penyesuaian.
Dan ibu harus melaporkan penyesuaian tersebut.
Harga tanah sekarang udah ada yang 1 juta, 2 juta.
Dikutip dari cnnindonesia.com, KPK berencana memanggil Bupati Pandeglang Irna Narulita.
Terkait laporan harta dan kekayaan yang terkesan janggal.
Selain harta bergerak dan setara kas,
Kader PDI Perjuangan tersebut memiliki 112 bidang tanah.
Dan hanya melaporkan sebuah kendaraan sepeda motor senilai Rp2 juta.
Sebelumnya pada Senin, KPK telah memanggil Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Lampung, Reihana,
Yang dianggap gemar pamer barang mahal dan gaya hidup mewah.
Reihana tidak banyak bicara kepada awak media.
Setelah 3,5 jam mengklarifikasi harta kekayaannya di gedung KPK Jakarta.
Dalam LHKPN per Februari 2022.
Rihanna memiliki harta kekayaan sekitar 2,7 miliar rupiah.
Reihana yang sudah 14 tahun menjadi Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Lampung ini
Disorot setelah kedapatan menenteng tas seharga ratusan juta rupiah.
Dan kerap mengenakan busana keluaran rumah mode papan atas.
Tim Liputan CNN Indonesia.